Permasalahan-permasalahan dan cerita-cerita setiap petani.
Unjuk rasa peringatan Hari Tani yang berlangsung di depan gedung DPRD Sulawesi Selatan pada
Kamis siang awalnya berjalan damai. Pengunjuk rasa mengkritisi kebijakan pemerintah yang
Tidak berpihak pada petani. Namun aksi ini tiba-tiba ricuh dan berujung bentrok dengan
Aparat kepolisian. Akibatnya 10 demonstran dan 3 polisi terluka.
Dalam aksi ini polisi menahan 5 orang pengunjuk rasa. Namun menurut demonstran ada 19.
Orang yang ditahan. Ratusan pengunjuk rasa lalu menyambangi markas Polrestabes Makassar.
Di Jalan Ahmad Yani mendesak para pengunjuk rasa yang ditahan dibebaskan. Pas dihampur.
Teman-teman itu saya berusaha melerai ini yang baku gesekan. Ya. Cuma ada satu oknum polisi yang
Sudah sini memegang senjata. Ya. Saya temani.
Debat, tapi mungkin sudah terbakar sama emosi, langsung moncong senjata dihantam ke kepala.
Melakukan tindakan yang di luar, yang tidak sepatutnya, di mana dia melakukan tindak pidana.
Termasuk ada pengeroyokan dan akhirnya anggota dari pihak kepolisian yang Polrestabes ada 3.
Orang yang terluka, yang di mana salah satunya ada anggota yang tangannya jarinya patah.
Hingga Kamis malam, puluhan pengunjuk rasa masih bertahan di sekitar
Mapolrestabes Makassar menunggu pembebasan rekan-rekannya. Tim Liputan CNN Indonesia.